Satu-satunya hal yang tidak bisa aku lakukan.
Tapi Afif bisa lakukan adalah membuatmu mencintai aku.
Kamu yang sabar ya ngadepin Bella.
Mama yakin kok, Bella itu nanti akan cinta sama kamu.
Mungkin sekarang Bella itu butuh waktu.
Aku sangat mencintai Bella, Ma.
Lalu mencintai Afif.
Terlalu mencintai kok.
Bisa sih tidur sama
Laki-laki lain, satu kamar lagi.
Kamu ini mulutnya kayak barang rongsokan aja.
Sini, ikut saya sekarang.
Kamu jadi perempuan, jaga dong mulut kamu.
Udah numpang, gak pernah jaga sikap kamu, keterlaluan banget.
Banget sih. Ma, aku sakit.
Keterlaluan banget, gak pernah berubah.
Heran, Mama udah capek nih ngurusin dia.
Kamu atur tuh.
Cynthia, aku udah bener-bener capek sama semua tingkah laku kamu, Cynthia.
Kamu udah tahu kan?
Aku udah sadar, aku udah insaf.
Dan aku akan ikutin semua omongan mama.
Oh shit, beraninya si Gavin sama Cynthia.
Baru aja kemarin dia ketemu ibu kandungnya.
Sekarang dia udah mau bertingkah dan menganggap Sylvia segalanya.
Oke, aku harus do something.
Gimana kalau Sylvia tahu apa yang kamu lakukan sama Afif?
Aku sudah tidak punya lagi.
Alasan untuk hidup.
Istriku sudah memiliki suami yang lain.
Anakku juga sudah punya ayah yang baru.
Aku sudah tidak dibutuhkan lagi di dunia ini.
Oke, mungkin istri kamu udah menikah lagi.
Anak-anak kamu cuma punya satu ayah.
Apa yang diucapkan oleh Tiara itu benar.
Aku ingin ketemu dengan anak-anak aku.
Ya udah, aku akan antar kamu ke sana ya.
Ya, terima kasih banyak.
Aku akan antar Afif ketemu dengan anak-anaknya.
Kamu terlalu memberikan perhatian penuh sama Afif, Tiara.
Aku gak akan pernah menyerah untuk menyembuhkan Afif, Pa.
Dengan cara dia melihat anak.
Anaknya.
Itu motivasi dia untuk hidup, Pa.
Pokoknya Afif harus sembuh dan punya motivasi untuk hidup lagi.
Kamu benar, Tiara.
Papa cuma nggak mau lihat kamu terlalu dekat dengan Afif.
Karena Afif itu terlalu mencintai istrinya.
Kalau kamu terlalu dekat dengan Abi.
Papa khawatir hati kamu nanti terluka.
Iya, Pa.
Papa tenang aja ya, jangan khawatir.
Aku cuma membantu Afif kok.
Bella ada di kamar sama anak-anak.
Gak tahu deh sama Bella.
Kenapa dia terus-terusan seperti itu?
Dia itu masih menganggap bahwa Afif itu masih hidup.
Gimana ya Saira?
Saya bingung, kesian ngeliat Bella.
Mungkin ucapan Cynthia ada benarnya.
Gak seharusnya aku tidur sekamar sama Reno.
Meskipun tidak melakukan apa-apa.
Aku gak bisa mengkhianati Afif.
Seneng kan ngeliat.
Istri dan anak-anak kamu.
Iya. Tapi aku hanya bisa.
Kok bawa bantal?
Ada apa lagi ini?
Aku gak bisa tidur sekamar sama kamu.
Maaf, tapi tolong bilang ke aku ada masalah apa lagi.
Akan jadi omongan kalau sampai kita pisah kamar.
Kalau kamu belum bisa nerima aku.
Aku bisa ngerti itu.
Aku nggak bisa tidur sekamar sama kamu.
Meskipun kita udah suami istri.
Kamu yang sabar ya.
Yakin kok, Bella itu nanti akan cinta sama kamu.
Mungkin sekarang Bella itu butuh waktu.
Aku sangat mencintai Bella, Ma.
Aku paham betul posisi kami saat ini.
Masih ada Afif.
Tapi keadaan ini jauh lebih berat daripada yang aku perkirakan.
Kita ke dalam ya. Reno.
Udah, kamu gak usah banyak pikiran, ya.
Mereka nggak butuh aku lagi.
Mama sekarang udah punya Reno sama Gavin sebagai anak-anaknya yang baru.
Mereka semua sudah tidak membutuhkan aku lagi.
Mereka udah punya pengganti aku.
Mereka sudah punya Reno dan juga Gavin.
Mereka sudah tidak membutuhkan aku lagi.
Kamu itu salah.
Seorang ibu gak akan pernah melupakan anak-anaknya.
Kamu gak sendirian, Viv.
Kamu masih punya aku.
Masih punya anak-anak kamu.
Aja, besok kan harus kerja.
jadi hablar dulu udah kamu bakal mengingatitésimu